Hanya akan menimbulkan kerusakan.
Dewata Agung akan murka.
Siapa kamu orang tua?
Jangan ikut campur.
Kalau tidak mau kepalamu lepas dari badanmu.
Kepala lepas dari badan.
Ayah istri yang
Astagfirullahaladzim.
Apakah ini pertanda aku harus kembali?
Tapi bagaimana kalau aku bertemu Kalas Renggi?
Ternyata dia tidak menyerangku.
Dia hanya ingin menolong temannya.
Yang sedang terjepit batu.
Sekarang pergilah kalian.
Aku tidak akan mengganggu kalian.
Ini buntu.
Tidak ada siapa-siapa di sini.
Dia pasti ke lorong sebelah sana.
Ke mana perginya bocah itu?
Aku yakin sekali tadi dia masuk ke dalam gua ini.
Kenapa sekarang dia tidak ada?
Kalau aku menemukannya.
Aku tidak akan berbaik hati mengurungnya di batu.
Seperti yang kulakukan pada Nyai Ratu Laut.
Tapi aku harus menghabisinya.
Apa mungkin dia sembunyi di dalam sana?
Tapi tidak mungkin.
Lorong ini dipenuhi oleh jaring laba-laba beracun.
Kalau Kian Santang masuk ke dalam lorong ini.
Pasti jaring laba-laba ini sudah rusak.
Atau Kian Santang.
Sudah digigit oleh
Laba-laba beracun ini.
Ruang ini ternyata buntu.
Kalau sampai Kalasrenggi mengejar aku ke sini.
Aku tidak ada tempat lagi untuk lari.
Aku harus segera keluar dari sini.
Menutup pintu gua.
Saat aku masuk ke sini.
Semoga saja ini pertanda baik.
Tidak mungkin dia masuk di dalam sini.
Sebaiknya aku cari tempat lain.
Terima kasih, Laba-Laba.
Perbuatanmu itu sangat mulia.
Memang kau adalah makhluk Allah.
Yang sangat dimuliakan.
Walaupun aku hanya menolong kalian sedikit.
Kalian sudah membalasnya dengan berlipat ganda.
Terima kasih banyak.
Di luar sana banyak sekali manusia.
Yang tidak tahu cara membalas budi.
Sekali lagi terima kasih, Laba. Beni murup tan nunturi. Ambuing, ambuing. Oh. Apa jadinya negara dipimpin sama orang
Kepala lepas dari badan.
Aya listrik nambah sedikit.
Janganlah kau mana-mana.
Aya istri jangkung alit.
Hanya kalau sirahna.
Lepas dari badannya.
Jangan cuma mikirin perut.
Apa maumu, orang tua?
Lepaskan rakyat yang tidak bersalah, jangan kau siksa.
Ini adalah perintah dari Gusti Prabu Surawisesa.
Itu salah denge.
Perintah Gusti Prabu Surawisesa.
Gusti Prabu Surawisesa.
Hanya diberikan mandat.
Bersama Dewata Agung.
Bukan untuk menentukan hidup.
Dari manusia.
Atau akan kupenggal kepalamu.
Ke mana bocah itu pergi?
Aku harus segera mencarinya.
Aku melihat bocah itu masuk ke dalam gua itu.
Tidak mungkin aku salah lihat.
Bocah itu memang masih ada di dalam gua.
Aku hancurkan saja gua itu.
Kalaupun Kian Santang ada di dalam gua itu.
Dia pasti akan terkubur hidup-hidup.
Tidak perlu cemas lagi.
Rasakan ini.
aku harus keluar dari sini
Sekarang aku yakin.
Pasti sudah.
Astagfirullahalazim. Gua ini akan hancur.
Gusti Prabu Surawisesa menjalankan tugas dengan tangan besi.
Hanya akan mengakibatkan.
Kehancuran, Gusti Prabu.
Dewata Agung akan murka, Gusti Prabu.
Jangan ikut campur.